Jelang perayaan Tahun Baru Imlek 2020, Kelenteng Dharma Bakti Taman Sari, Jakarta Barat buka 24 jam.
Hal ini dilakukan guna memfasilitasi umat yang akan beribadah.
Kelenteng Dharma Bakti merupakan salah satu kelenteng tertua di Indonesia yang telah berdiri sejak tahun 1650-an.
Kelenteng ini merupakan saksi sejarah keberadaan etnis Tionghoa sejak lama di ibu kota.
Kelenteng yang terletak di kawasan Glodok ini juga menjadi salah satu lokasi favorit bagi umat Buddha.
Tao dan juga Konghucu dari berbagai daerah untuk menjalankan ibadah sembahyang jelang perayaan Tahun Baru Imlek.
Dan untuk melayani umat mulai 24 hingga 26 Januari 2020.
Kelenteng yang kerap disebut Kelenteng Petak 9 ini buka 24 jam.
Dengan menyiagakan sebanyak 33 petugas wihara dan sejumlah petugas keamanan.
Tahun 2020 di tahun tikus logam membawa sejumlah harapan bagi umat yang menyampaikan doa dan harapannya di Kelenteng Petak 9.
Harapannya sehat, ya sejahtera, dan buat seluruh Indonesia juga semua ekonomi lebih bagus.
Nah, ini salah satu kelenteng yang cukup lama, ya cukup bersejarah.
Dan dulu saya sebelum pindah ke Tangerang, hampir tiap ada perayaan-perayaan saya datang ke sini sembahyangnya.
Jadi salah satu alasan adalah kelenteng tertua lah.
Bisa dikatakan kelenteng cukup tua yang cukup bersejarah.
Sementara itu di Surabaya, Jawa Timur, setelah ditutup 5 hari untuk pembersihan seluruh altar,
Kelenteng Hong Shantang atau Sanggar Agung telah kembali dibuka.
Sebelumnya persiapan yang sudah dilakukan adalah pengecatan eksterior dan juga memandikan rupang atau arca.